Kendaraan pemudik terus mengalir deras dari arah Jakarta.
Menuju Cirebon di Tol Cipali Subang, Jawa Barat.
Akibatnya kendaraan menumpuk di res area kilometer 86A.
Sehingga polisi memberlakukan buka tutup rest area.
Agar tidak terjadi penumpukan dan antrean panjang.
Kepadatan arus mudik Lebaran diprediksi akan terus meningkat.
Seiring sudah liburnya sejumlah instansi dan pabrik Jumat ini.
Ini dia, saudara, situasi gerbang tol Cikatama.
Atau Cikampek Utama yang ramai lancar.
Volume kendaraan melewati gerbang tol Cikatama
Mengalami peningkatan, tapi belum terlihat adanya kepadatan yang berarti.
Dan untuk mengantisipasi kepadatan di Tol Cikampek,
Petugas memberlakukan rekayasa lalu lintas one way.
Rekayasa lalin akan diterapkan sesuai dengan kebutuhan dan kondisi jalan.
Di Terminal Cicaheum, Kota Bandung, Jawa Barat.
Juga mulai ramai dipadati pemudik. Sejumlah armada bus.
Menuju tujuan Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Dan tujuan favorit para pemudik adalah Malang, Surabaya, Yogyakarta, dan Solo.
Bagaimana pantauan arus lalu lintas Jumat sore ini?
Ada dua rekan jurnalis Kompas TV saya.
Yang pertama ada Veronica Kartono yang sudah siap memberikan laporan.
Dari Tol Cikatama atau gerbang Tol Cikatama.
Dan ada juga jurnalis Kompas TV di Bandung, Dinda Destiani.
Yang saat ini juga memantau pemudik di Terminal Cicaheum.
Saya mau ke terlebih dekat dari Jakarta dulu.
Veronica, kalau pantauannya di sore hari ini,
Ramai atau sudah mulai terjadi peningkatan nih?
Karena sudah mulai pulang kerja.
Pantauan terkini dari gerbang tol Cikampek Utama ini terpantau ramai lancar.
Tapi memang volume peningkatan volume lalu lintas ini sudah terlihat.
Data yang kami himpun dari pihak Jasa Marga ini menunjukkan bahwa per hari ini saja
Sudah ada 35 ribu kendaraan yang melintas melewati gerbang tol Cikampek Utama ke arah Palimanan.
Untuk dari jam 6 pagi tadi sampai dengan pukul 2 siang ini saja sudah tercatat ada 24.000 kendaraan.
Jika dibandingkan dengan data kemarin di jam yang sama.
Yakni pukul 6 sampai dengan pukul 2 siang ini tercatat hanya sekitar 17.000 kendaraan.
Jadi memang sudah ada peningkatan sebanyak sekitar 7.000 kendaraan yang melintas.
Itu untuk periode atau shift yang pertama dari pukul 6 sampai dengan pukul 2.
Untuk periode yang kedua, shift kedua yakni pukul 2 siang sampai dengan pukul 10 malam ini tercatat.
Sudah ada 16.000 kendaraan untuk di hari kemarin.
Namun untuk hari ini sampai dengan pukul 4 sore hari ini saja sudah ada sekitar 10.000 kendaraan.
Pantauan udara langsung yang bisa Audrey dan saudara lihat dari layar kaca Anda.
Di mana memang ini lajur menuju ke arah Palimanan semuanya dibuka.
Kemudian dominasi kendaraan ini memang lebih banyak didominasi oleh mobil-mobil pribadi.
Terlihat sudah ada antrian kendaraan di beberapa lajur yang ada.
Dan untuk mengantisipasi hal tersebut, pihak Jasa Marga juga mendistribusikan begitu antriannya.
Lintas kendaraan ini sudah terlihat ada peningkatan.
Namun terkait dengan rekayasa lalu lintas yang akan diberlakukan tadinya pada hari ini.
Yakni rekayasa lalu lintas one way.
Ini ditunda, Audrey dan saudara, akibat beberapa hal.
Yang pertama adalah kendaraan dari Rorotan, Jati Asih, dan arah Cawang ini masih di bawah.
Parameter pemberlakuan rekayasa lalu lintas.
Tadinya memang rekayasa lalu lintas one way ini akan diberlakukan dari kilometer 72.
Tol Cikampek Utama sampai dengan kilometer 400.
Jadi hari ini ditunda, namun memang ada rekayasa lalu lintas lain yang sudah dilakukan.
Oleh pihak Jasa Marga, namun tidak di kilometer tol Cikampek ini.
Melainkan di kilometer 162 sampai dengan 169 Cipali. Andre.
Ada peningkatan tapi kondisinya masih ramai lancar di gerbang tol Cikampek Utama.
Ninda, kalau ramai lancar ini kondisi di Tol Cikatama,
Kalau di Terminal Cicaheum sendiri, puncak arus mudiknya kapan sih?
Ya, Audrey dan juga saudara, tadi memang jika pagi tadi memang sempat sepi.
Namun saat ini sejak pukul 2 siang hingga saat ini Terminal Cicaheum ini
Mulai ramai dan dipadati oleh para pemudik.
Nantinya pemudik ini akan melakukan perjalanan mudik menuju ke Jawa Timur.
Nah, nanti akan ada rute favorit bagi pemudik yang berangkat mereka ke
Yogyakarta, Solo, Malang, dan juga Surabaya.
Nah, kemudian untuk keberangkatan ini juga memang karena seharinya ini.
Dari pukul 2 hingga pukul 5 nantinya per 30 menit para bus ini akan mengangkut.
Para pemudik juga yang kemudian ini akan secara bergiliran begitu Audrey dan juga saudara.
Nah, nantinya menurut kepala dari Terminal Cicaheum ini memang cukup berbeda.
Dengan tahun sebelumnya jika dibandingkan tahun ini ada berpotensi meningkat.
Hingga 10, dari 10 hingga 20%, Audrey dan juga saudara.
Dan untuk mengantisipasi kalau pelonjakan pemudik juga ada antisipasi keselamatan.
Maupun antisipasi ruang untuk pemudik. Karena bus yang dipakai ini merupakan bus reguler.
Yang memiliki sekitar 6.600 kursi, sehingga ini dipastikan aman dan cukup.
Untuk para pemudik nantinya jika ingin berangkat.
Kemudian juga pihak Terminal Cicaheum ini sudah melakukan cek kesehatan para pengemudi.
Kemudian juga sudah mengecek kelayakan bus-bus sehingga nantinya diharapkan.
Perjalanan mudik yang dituju ke Jawa Tengah maupun Jawa Timur ini tentu selamat dan juga.
Begitulah yang diharapkan oleh Terminal Cicaheum dan juga Dishub Kota Bandung dan Provinsi Jawa Barat.
Kemudian juga himbauan untuk para pemudik yang saat ini sudah mulai berangsur mulai mudik.
Ini mereka diharapkan untuk tidak dapat membawa barang yang terlalu banyak dan prediksi mudik ini.
Akan jatuh puncaknya pada tanggal 6 hingga 7 April besok. Demikian.
Terima kasih melaporkan pantauan arus mudik sore hari ini, Ninda Destiani, dan sebelumnya ada Veronica.